Nangis, Nak. Bu, aku takut kehilangan ibu. Kalau ingatan ibu udah kembali,
Ibu gak akan pernah meninggalkan kamu.
Ke mana pun ibu pergi.
Ibu pasti akan membawa kamu.
Ibu akan selalu di sini sama kamu ya.
Kamu itu udah jadi anak ibu.
Apakah aku punya anak?
Dan seperti apa?
Mereka anak-anak yang baik ya, Bu.
Sampai ibu susah melupakan mereka.
Aku kan gak sebaik anak-anak ibu.
Kamu selalu jadi anak ibu.
Ya udah, jangan sedih lagi.
Wah!
Cukup.
Latihan hari ini selesai. Ingat.
Kita harus siap berkorban nyawa dan harta.
Aku tidak ada urusan dengan kalian.
Jadi jangan ganggu.
Dengan Prabu Ranggabuana.
Kau akan mati.
Jadi kalian antek-antek pemberontak itu.
Aku lebih baik mati.
Daripada menjadi pengkhianat di negeri.
Ternyata dia pilih mati.

kamu bergabunglah dengan peraburan kebuanan
ku tebas lehermu
Aku
Apakah benar dia ibundaku?
Ibundaku ada di istana.
Tatap mata ibunda, Nimas.
Kita habisi mereka sekarang.
Mas.
Dia memanggilku ibunda.
Kenapa aku tidak ingat wajahnya?
Kamu tidak apa-apa, Nimas.
Beraninya menyerang mereka yang sedang lemah.
Ternyata kau ada di sini.
Siapa yang kau maksud?
Aku Nyai Kemuni.
Aku tidak akan membiarkan kalian menyerang mereka.
Itu adalah nama samaran ibunda.
Kau bisa mengalahkan kami.
Aku akan mengantarmu ke neraka.
Tidak perlu mengotori kedua tangan untuk menyingkirkan.
Jurus-jurus mudah seperti itu. Habisi dia, Mahesa. Baik.
Tidak ada yang bisa menyembuhkan sakitku kecuali dengan kepulangan putra putriku.
Putra dan putrimu harus masuk ke dalam pemerintahan Pajajaran.
Karena Kanda berharap.
Mereka akan menjadi tulang punggung Pajajaran.
Tidak akan membiarkan.
Mereka masuk ke dalam lingkaran pemerintahan Pajajaran.
Putraku Kian Santang.
Raden, Raden Kian.
Santang, tunggu.
Putraku.
Aku

Astagfirullahaladzim ya Allah.
Sekarang aku ingat semuanya.
Aku ingat semuanya.
Subanglarang, kau benar-benar lemah.
Jangan pernah sakiti ibunda.